Ribuan kendaraan wisata dari arah Jakarta menuju puncak terjebak macet parah di ruas tol Ciawi dan Simpang Gadog, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Sabtu pagi.
Kemacetan bahkan mengular sejauh lebih dari 4 km menembus Jagorawi hingga Tanjakan Selarong.
Untuk mengantisipasi kemacetan parah, polisi memberlakukan rekayasa satu arah atau one way.
Polisi memperkirakan lonjakan arus wisata menuju puncak akan terus membludak hingga Minggu lantaran banyak warga menikmati libur panjang Imlek.
Sementara jadwal rekayasa satu arah one way akan digelar bergantian demi menghindari penguncian arus wisata dan arus balik.
Kepadatan kendaraan juga terjadi di ruas tol Jakarta Cikampek.
Terpantau kepadatan terjadi di kilometer 56 arah Cikampek.
Guna mengurai kepadatan, kepolisian dan Jasa Marga memberlakukan sistem lawan arah yang diberlakukan mulai dari kilometer 47 hingga kilometer 61.
Untuk jalur udara,
Bandara Soekarno-Hatta.
Tangerang juga dipadati penumpang pada libur panjang akhir pekan ini.
Empat kota tujuan favorit para penumpang adalah Bali, Medan, Makassar, dan Pontianak.
Libur Imlek tahun ini lebih meriah jika dibanding tahun kemarin.
Karena adanya pelonggaran PPKM oleh pemerintah, syarat penerbangan juga hanya melampirkan aplikasi Peduli Lindungi.
Tim Liputan CNN Indonesia.